Polres Mimika telah mengamankan 3 orang warga sipil dan 6 oknum anggota TNI.
Terkait kasus mutilasi di Timika, Papua.
Kesembilan orang tersebut telah ditetapkan menjadi tersangka.
Masih ada satu orang buron yang masuk dalam daftar pencarian orang.
Pihak keluarga mengucapkan apresiasi kerja cepat kepolisian.
Polres Mimika menangkap pelaku dan berharap pelaku dihukum setimpal atas perbuatan kejinya.
Sebelumnya pihak keluarga melakukan aksi pemalangan jalan sebagai bentuk protes.
Dan meminta pihak kepolisian untuk mengungkap dan menyampaikan kepada warga Nduga.
Para pelaku mutilasi secara transparan, tidak menutup-nutupi oknum yang terlibat.
Saya apresiasi kepada pihak kepolisian.
Selama ini kasus tidak pernah secepat ini ditangani.
Kapolda, Kapolres, ya.
Itu saya lihat kasus ini sangat serius.
Direskrimum Polda Papua Kombes Pol Faizal Ramadhani dalam rilis resminya di Mapolres. Sampai sekarang kita
Layanan Timika Senin 29 Agustus mengatakan kasus pembunuhan ini melibatkan 10 orang tersangka.
Warga sipil dan 6 oknum anggota TNI.
Warga sipil sudah ditangani di Mapolres Mimika dan 6 oknum anggota TNI telah diamankan di Subdenpom TNI AD Timika.
Dari hasil pemeriksaan awal terungkap
Pelaku berniat untuk merampok korban-korbannya, mengambil uang 250 juta rupiah, lalu menghabisi nyawa korban.
Pada 22 Agustus, jasad-jasad korban ditemukan dalam kondisi termutilasi.
Bagian kepala dan kedua kaki dimasukkan ke dalam karung lalu dibuang di sungai Kampung Pigapo, Distrik Iwaka, Kabupaten Mimika.
Orang tersebut, dua orang sudah ditemukan badan korban.
Jadi disampaikan pada rekan-rekan, yang ditemukan adalah badan korban tanpa kepala dan kaki.
Yaitu atas nama Arnold Lokbere dan Leman Dirigi.
Sementara untuk Irian Nirigi dan Artistini sampai sekarang belum ditemukan mayatnya.
Kejadian ini diawali dari rekayasa transaksi senjata.
Kemudian dari rekayasa tersebut, para pelaku kemudian.
Menghabisi korban dan mengambil sejumlah uang senilai 250 juta.
Terkait kasus ini, Pangdam 17 Cendrawasih Mayor Jenderal TNI Teguh Muji Angkasa.
Telah menerjunkan tim untuk melakukan investigasi.
Saat ditemui di Istora Lukas Enembe, Pangdam mengaku turut prihatin berbela sungkawa.
Atas kejadian tersebut dan berkomitmen tidak pandang bulu bila ada keterlibatan prajurit. Hukum dan perundang-undangan yang berlaku. Sekali lagi saya nyatakan di sini bahwa
Bila ada prajurit kami.
Yang terlibat dalam proses atau dalam tindakan pidana kriminal.
Kami tidak akan memberikan toleransi apa pun.
Kami akan berikan sanksi tegas untuk dilakukan proses hukum.
Sesuai dengan hukum dan perundang-undangan yang berlaku.
Proses investigasi saat ini tengah berjalan dan akan diungkap secara berkala dengan transparan.
Tim Liputan CNN Indonesia.